November 2024, Pilkada serentak akan digelar di 37 provinsi di Indonesia.
Sejumlah nama yang bakal ikut kontestasi mulai bermunculan.
Tak terkecuali di Jakarta, sejumlah nama santer terdengar, salah satunya Anies Baswedan.
Sebelumnya Gubernur Jakarta periode 2017-2022 ini memang menyatakan kesediaannya untuk maju kembali di Pilkada.
Dia mengklaim sangat serius mempertimbangkan peluang ini.
Sekarang saya memang dalam fase menakar, mempertimbangkan.
Sudah ada undangan dari partai politik dan kemudian masyarakat juga.
Bisa 3-4 kali di rumah itu berdatangan berbagai kelompok yang mengundang untuk saya kembali ke Jakarta.
Sejumlah partai juga mulai mempertimbangkan untuk mengusung Anies.
Meski masih memegang nama Ida Fauziyah sebagai calon kuat calon gubernur Jakarta,
Namun PKB tetap mempertimbangkan nama Anies.
PKB belum mengeluarkan rekomendasi secara resmi.
Tapi dari hasil diskusi, obrolan dari teman-teman kanan kiri Mas Anies.
Kira-kira kita akan pertimbangkan Mas Anies kalau maju lagi di dalam Pilgub.
Yang jelas sampai hari ini kami masih punya calon kandidat, itu Mbak Ida Fauziyah.
Lalu ke mana Partai Gerindra dan PKS yang mengusungnya dulu di Pilkada 2017?
Gerindra sepertinya tidak akan mendukung Anies.
Terbukti dari sejumlah nama yang beredar, tak ada nama Anies.
Sinyal tak mendukung Anies juga datang dari PKS.
Partai yang mendapat 18 kursi di DPRD Jakarta ini memilih mendorong kader internal untuk maju dalam Pilgub Jakarta mendatang.
PKS ingin mencari sosok pemimpin yang fokus mengurus kota.
Yang akan menjadi daerah khusus Jakarta.
Haknya Mas Anies karena memang baru satu periode, jadi kalau beliau mau maju, monggo.
PKS sendiri dengan banyak pertimbangan tentu ingin mengajukan kader.
Tetapi politik itu dinamis dan sampai saat ini sih kami masih mencermati.
Sebelumnya sempat pula beredar isu duet Basuki Cahaya.
Purnama alias Ahok dan Anies di Pilkada Jakarta mendatang.
Soal ini dikomentari pula oleh PDIP yang merupakan partai asal Ahok.
Kita kan partai demokrasi yang berkarakter Indonesia.
Sehingga nama-nama itu diusulkan dari bawah.
Kalau gubernur diusulkan dari DPC dan DPD partai.
Dan nama-nama tersebut sekarang baru proses ya penjaringan ya di tingkat provinsi untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Nama-nama akan tersaring ya sesuai dengan usulan dari daerah-daerah yang mohon maaf belum bisa kami sebut.
Nama-nama yang terdaftar karena masih melakukan proses pencermatan.
Lalu akankah Anies melenggang kembali di Pilkada Jakarta?
Partai mana yang akan mendukungnya dan siapa yang akan menjadi lawannya?
Tim Liputan Kompas TV.
Ya, Saudara, Pilkada serentak akan digelar di 37 provinsi di Indonesia pada November mendatang.
Sejumlah nama yang bakal berkontestasi mulai bermunculan.
Salah satunya adalah nama Anies Baswedan.
Gubernur Jakarta periode 2017 hingga 2024.
Ini memang menyatakan kesediaannya untuk maju kembali di Pilkada.
Lalu bagaimana peluang dukungan partai untuk Anies dan siapa sekiranya yang akan menjadi lawannya di pilkada nanti?
Kita akan bahas di pagi hari ini dengan sejumlah narasumber di Sapa Indonesia Pagi yang sudah hadir.
Di studio sudah ada pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia.
Kemudian juga ada Ketua DPW Nasdem Jakarta, Mas Wibi Andrino.
Kemudian juga ada politisi dari PDI Perjuangan.
Selamat pagi Aristi, Mas Bibi, Kang Ujang.
Kemudian juga nanti akan segera bergabung juru bicara dari Partai Keadilan Sejahtera.
Ada Kang Pipin Sopian yang tampaknya masih berada di jalan begitu ya menuju ke studio.
Langsung saja kita ke Nasdem dulu deh.
Mas Wibi, ini kalau kita lihat ya, tampaknya Pak Anies ini sudah memikirkan.
Mempertimbangkan secara serius akan maju di Pilkada Jakarta.
Kalau dari Nasdem sendiri ini responnya gimana?
Pertimbangan juga nggak sih Pak Anies ini akan masuk di bursanya Nasdem?
Jadi memang kalau kami di Nasdem Jakarta sudah mengerucut ya.
Kita sudah fokus bahwa kita menginginkan our former governor Bapak Anies Rashid Baswedan untuk comeback ke Jakarta.
Memang sebelumnya kita ada beberapa nama.
Tapi kita melihat bahwa dalam konteks yang lebih pentingnya lagi adalah kepentingan masyarakat.
Bukan hanya kepentingan daripada partai politik saja.
Tapi bagaimana masyarakat Jakarta hari ini butuh seseorang yang mampu meneruskan program-program yang 5 tahun sebelumnya.
Sudah berjalan dan memang hampir tuntas.
Dan kenapa tidak kita fokus pada 5 tahun selanjutnya?
Karena konstitusi sudah memberikan.
Ruang itu untuk our former governor untuk bisa melanjutkan di periode kedua.
Oke, tadi sempat terputus ada nama Ibu Okky Asokawati.
Kemudian ada nama Pak Anies Baswedan juga yang disebut-sebut juga ya terbuka sekali untuk comeback untuk di pilkada.
Berarti sebenarnya ada PR yang memang belum tuntas di Jakarta yang harus dituntaskan oleh Pak Anies atau Pak Sahroni?
Iya, kalau kita bicara ada PR yang belum tuntas itu.
Sebenarnya PR itu dibuat sama orang yang melanjutkan 2 tahun setelah Pak Anies purna tugas di periode pertama.
Jadi PR PR yang terjadi ini adalah ketika pejabat sementara itu datang malah membuat PR PR itu tidak tuntas.
Menuntaskan lagi Pak Anies lagi gitu maksud Anda?
Karena ini masalah political will.
Ketika kita berbicara dalam konteks Jakarta, permasalahan yang hari ini baru kita terima adalah pengusiran paksa masyarakat Kampung Bayam di bilangan Stadion JIS.
Juga kemarin ya sempat viral ya tentang kartu Jakarta Mahasiswa Unggul.
Ya, sempat ramai juga tentang masyarakat rentan, yaitu adalah ketika bantuan sosial.
Lansia dipotong dari 600.000 menjadi 300.000.
Dan hal-hal yang seperti political will ini memang harus kembali diambil lagi oleh Bapak Anies Baswedan untuk diluruskan setelah mereka kemarin kacau.
Kalau dari pernyataan Mas Wibi nih, sinyal-sinyalnya Partai Nasdem akan mendukung dan juga mengusung nama Anies Baswedan di Pilkada Jakarta.
Tapi kalau saya melihat sih sinyal-sinyalnya akan seperti itu.
Ya, kalau di PDI Perjuangan itu masih dalam proses penjaringan.
Kita sedang melakukan tahapan-tahapan.
Dan ada tiga tahapan, tahapan penjaringan.
Kalau untuk ya pilkada ini selalu ya melalui DPC, penjaringan.
Kemudian DPD, Dewan Pertimbangan Daerah di provinsi.
Kemudian penyaringan dilakukan di DPP dengan mempertimbangkan berbagai aspek tentunya.
Ya tentu keterpilihan itu penting.
Karena setiap partai yang mengusulkan pasti ingin menang kan.
Tapi terlepas dari itu, ya ini untuk ya semua calon lah ya.
Dalam kasus ini kita lihat pada Pak Anies gitu.
Bahwa di dalam pilkada maupun di
Dalam sistem pemilu yang pemilihan langsung seperti ini.
Saya melihat selalu ya setiap kandidat itu harus punya tiga modal gitu.
Ya tentu ya terakhir itu dukungan finansial itu penting.
Karena kampanye ini perlu biaya.
Pak Anies ini kan sudah punya modal sosial yang cukup baik.
Incumbent atau petahana ya, meskipun 2 tahun jeda.
Tapi itu diisi dengan ya dia sebagai calon presiden.
Sehingga saya duga kalau di survei pasti dan beberapa survei sudah menunjukkan seperti itu.
Bahwa modal sosialnya masih cukup baik gitu.
Mungkin pada rating atas lah.
Ya, modal politik, nah ini yang dibutuhkan gitu.
Dalam arti dukungan dukungan politik ini.
Karena beliau bukan dari partai politik kan.
Apakah beliau sendiri mau turun kelas gitu.
Meskipun Pak Anies sendiri mengatakan bahwa.
Banyak warga yang menghendaki beliau untuk kembali maju.
Tapi apakah beliau sendiri mau turun kelas dari calon presiden menjadi calon gubernur itu.
Yang bisa saja berubah di dalam perjalanan waktu dan dinamika.
Dinamika politik yang berjalan nanti gitu.
Jadi ya saya kira ya ini proses masih akan berjalan.
Pdi Perjuangan sendiri kita masih sedang melakukan proses penjaringan.
Oke, masih ada proses penjaringan begitu ya dari PDI Perjuangan sendiri.
Utamanya biasanya kalau PDI Perjuangan sih pasti kader internalnya.
Nah, yang kemudian mencuat adalah nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang kemudian disebut-sebut juga akan didorong kembali untuk Pilkada Jakarta.
Bung Andreas, akan ada isu duet begitu Ahok dan juga Anies, mungkin nggak sih?
Ya, politik itu apa ya?
Orang sering mengatakan bahwa politik itu juga adalah seni mencari kemungkinan gitu.
Artinya semua kemungkinan kemungkinan itu bisa terjadi gitu.
Tapi ya tadi gitu, bahwa partai politik itu pasti akan mempertimbangkan.
Di PDI Perjuangan kita selalu mempertimbangkan bahwa yang menang dengan kader kader yang mempunyai.
Tentu basic ideologi, kemudian dia punya kapabilitas.
Nah, itu semua akan dilakukan di dalam proses penyaringan gitu.
Dan juga kita tahu bahwa di pilkada ya termasuk DKI ini kan tidak semua atau.
Tidak semua partai itu atau semua partai itu tidak bisa mencalonkan sendiri gitu.
Dia perlu melakukan kerjasama dengan partai partai lain untuk bersama mengusung calon gitu.
Sehingga proses ini ya pasti masih perlu waktu dan biasanya juga mungkin juga akan diputuskan di ya saat-saat terakhir sebelum pendaftaran di KPUD.
Termasuk juga nama Pak Ahok ini juga kemudian dilirik juga nggak sih?
Sebenarnya dari PDI Perjuangan kalau misalkan nama Pak Ahok kan juga bisa dikatakan punya popularitas.
Elektabilitas, bukan bahkan juga isi tasnya juga.
Ya, saya kira ya saya tidak membantah mengatakan bahwa itu tidak mungkin.
Tapi bahwa usulan usulan dari masyarakat, kita tahu bahwa Pak Ahok itu punya pendukung yang solid gitu.
Saya nggak tahu berapa banyak, tetapi Ahokers itu kan juga merupakan suatu komunitas sosial yang mempunyai pengaruh secara politik gitu.
Dan itu satu potensi gitu.
Buat Pak Ahok secara pribadi maupun baik untuk partai gitu.
Nah, oleh karena itu saya kira bukan tidak mungkin gitu.
Ini perjalanan masih memerlukan waktu.
Yang pasti itu tiga aspek tadi yang saya katakan tadi soal modal sosialnya itu harus dilihat.
Modal sosial itu dinamis gitu, dalam arti akan diukur melalui survei survei.
Dan biasanya survei survei yang sebelum keputusan itu akan ikut menentukan.
Kapan apakah seorang calon kandidat itu diputuskan untuk oleh partai atau tidak.
Kemudian akan menjadi modal politik kerja di dalam pemilihan itu.
Oke, saya ke Mas Wibi. Mas Wibi tadi Bung Andreas menyinggung soal serius nggak sih?
Sebenarnya ini Pak Anies untuk maju di Pilgub Jakarta lagi?
Begitu. Bisa dikatakan tadi Bung Andreas mengatakan jangan-jangan nanti malah dibilang turun kelas.
Nih. Nah, respon Nasdem sendiri gimana nih dari capres menjadi cagup lagi nantinya?
Tidak ada turun kelas ya dalam apa ini kan call of duty ya, ketika memang ada hal di depan.
Yang harus dituntaskan, ada panggilan untuk dia kerjakan, di mana pun tempatnya itu tidak ada bahasa itu turun kelas.
Mendowngrade seseorang untuk melakukan dutinya kepada masyarakat menurut saya itu juga tidak baik ya.
Dan bagi kami di Nasdem Jakarta, tentu kita melihat apa yang terjadi di Jakarta ini.
Membutuhkan figur yang memang seorang yang kuat seperti Bapak Anies Baswedan.
Dan kami menyampaikan itu kepada DPP karena keputusannya ada dalam Pak Surya Paloh.
Untuk dalam menentukan siapa nanti usulan gubernur di Jakarta.
Nah, bagi kami di Nasdem berkata, hal-hal baik itu dan hal-hal yang belum selesai dikerjakan.
Kita paparkan terus menerus dan kita kemarin juga berkomunikasi dengan Bapak Anies langsung.
Meminta beliau untuk comeback ke Jakarta.
Memang pada saat kemarin dalam halal bihalal timnas sempat mereka sudah cukup lama.
Bahwa dia katakan dia ingin rehat sejenak.
Ketika belum fase tuntas pilpres kan.
Nah, ketika kemarin juga datang di koalisi masyarakat miskin Jakarta juga diminta untuk kembali.
Sinyal-sinyal itu ada dan itulah keyakinan kami bahwa Pak Anies ini akan kembali ke Jakarta.
Dan itu kan terus kami sampaikan kepada Pak Surya sehingga keputusan Partai Nasdem komplit.
Bersama partai koalisi nanti mendukung beliau.
Oke, kalau kita melihat Nasdem tampaknya sudah mantap betul begitu ya.
Untuk menjadi kendaraan politiknya dari Anies Baswedan di Pilkada Jakarta.
Selain Nasdem, tentu saja harus berkoalisi ya untuk di Pilkada Jakarta.
Anda melihat siapa lagi sebenarnya partai yang kemudian melirik peluang Anies ini untuk maju lagi menjadi gubernur Jakarta?
Yang pertama kita bahas dulu modal yang dimiliki Pak Anies.
Dia punya investasi politik yang lama di DKI.
Nah, ketika itu punya, maka pilihannya ya partai-partai lain kemungkinan besar juga ya kan akan mendukung Anies.
Apa yang disampaikan Bang Andreas, modal-modal tadi, Mbak Adisti katakan tadi ada modal apa namanya popularitas, elektabilitas dan isitas.
Saya tambah lagi akseptabilitas.
Penerimaan, penerimaan dari partai politik maupun penerimaan dari publik.
Nah, Anies ini untuk DKI karena dia punya investasi politik yang baik, maka penerimaan publiknya juga ada gitu.
Lalu tadi popularitasnya punya, elektabilitas juga masih tinggi, dan isi tasnya juga mungkin sudah banyak.
Karena sudah 5 tahun berkuasa di DKI. Nah.
Lalu akan adakah partai yang mendorong?
Nah, selama Anies punya modal-modal itu, selama Anies punya elektabilitas yang tinggi.
Saya meyakini Anies akan ada yang mendorong, termasuk tadi Nasdem.
Apakah nanti PKB juga akan mendorong?
Ya tadi Bang Saiful Huda ya kan ditampilkan di layar bagaimana ada indikasi juga PKB ke sana.
Tetapi jangan lupa, mungkin PKB juga bergaining.
Apakah mengajukan Ida Fauziah ya kan mendorong sebagai calon gubernur.
Lalu yang kita lihat PKS.
PKS kemungkinan besar saya meyakini bisa ke Anies juga bisa tidak.
Karena begini, kalau PKS itu ada kadernya yang kompeten.
Artinya ada kadernya yang memiliki elektabilitas yang tinggi.
Maka kemungkinan besar akan memprioritaskan kadernya.
Tetapi kalau kadernya tidak punya yang memiliki elektabilitas yang tinggi.
Ya maka pilihannya kemungkinan ke Anies kan itu.
Karena tadi Bang Andreas mengatakan semua partai politik mengkalkulasi secara rasional.
Akseptabilitas, popularitas, elektabilitas, dan isitas.
Nah, dalam konteks itu Anies punya peluang ini, posisinya incumbent.
Nah, tinggal bagaimana sebenarnya partai politik ini.
Tadi apakah mampu berkoalisi 20%?
Tetapi tadi kita lihat PKS kelihatannya masih pipi-pipi.
Gerindra kita tahu dulu mendukung Anies.
Dan kita lihat dulu sejarahnya, saya tahu itu dulu Pak JK itu ketika wakil presiden menelpon Pak.
Prabowo untuk mendukung Anies ketika itu di DKI.
Nah, saya meyakini Gerindra ini punya atensi khusus di DKI.
Dan Pak Prabowo sebagai presiden terpilih yakin akan mendukung kadernya di DKI.
Nah, mungkin pertarungannya yang menarik adalah di situ.
Pertarungan bahwa Anies nanti seandainya maju dengan kekuatan Gerindra yang menurut saya.
Sudah menjadi partai pemerintah nanti.
Saya membayangkan begini, ada daerah-daerah di Pulau Jawa.
Khususnya, misalkan DKI, Banten, Jabar, Jateng, Jawa Timur, Sumut, Sulsel.
Yang basis masanya besar, itu kemungkinan besar juga akan didorong oleh partai-partai.
Jadi yang didorongnya itu partai koalisi Kim pemenang Pilpres.
Oleh karena itu bagi daerah yang misalnya daerah yang kecil pemilihnya itu akan dilepas.
Nah, DKI ini menjadi atensi khusus menurut saya bagi Kim juga.
Termasuk Pak Prabowo yang untuk memunculkan jagonya.
Mungkin nggak kemudian Pak Prabowo setelah kemarin berduet, berdebat begitu ya kan di Pilpres.
Kemudian mendukung lagi begitu sosok Anies Baswedan untuk maju di Pilgub Jakarta, mungkin nggak?
Kalau mungkin mungkin, tapi kemungkinannya kecil. Kecil.
Karena Jakarta strategis, Jakarta atensi besar Partai Gerindra.
Jakarta atensi besar presiden terpilih.
Maka kelihatannya juga akan mendorong kadernya sendiri dari Partai Gerindra. Dan
Ada incumbent ya kan, Anies yang akan didorong oleh partai yang lain.
Misalkan Nasdem atau dengan koalisinya.
Ada Partai Gerindra juga yang juga akan berkoalisi dengan partai yang lain.
Asalkan dilakukan dengan kontestasi yang apa namanya baik.
Dan itu akan membuat warga DKJ ya sekarang itu memilih berdasarkan kepada.
Kalau dari Gerindra sendiri Anda melihatnya siapa sosoknya?
Ya kalau nama yang muncul empat.
Tapi saya melihatnya dua lah yang kelihatannya.
Ya, pertama Saras kelihatannya.
Terus Budi Djiwandono kelihatannya.
Saya melihat dua inilah sebenarnya kelihatannya yang menarik.
Kelihatannya akan didorong oleh Partai Gerindra untuk berkontestasi di DKI.
Dari dua nama itu yang merupakan kader internal dari Partai Gerindra.
Mungkinkah kemudian bisa menyaingi nama dan popularitas dari Anies Baswedan? Jadi jangan dijawab dulu, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi. Masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi, Saudara, masih membahas soal panasnya
Jakarta, sejumlah nama mencuat. Salah satu yang kemudian menjadi tengah diperbincangkan adalah nama Anies Baswedan yang kita tahu.
Dari Nasdem Mas Wibi, kemudian ada Bung Andreas Sugu Parera dari PDI Perjuangan dan juga ada Kang Ujang. Kang Ujang tadi melanjutkan pertanyaan saya. Dari dua nama
Yang disebut yang di kader dari internal Gerindra.
Ini bisa nggak sih menyaingi popularitasnya Anies Baswedan yang bisa dikatakan
Apakah mampu bersaing gitu ya dengan Pak Anies?
Ya, jadi kemarin juga saya survei di provinsi lain sudah jalan.
Sudah kelihatan mana yang berpotensi untuk bisa maju di wilayah masing-masing, termasuk di DKI gitu.
Tinggi, makanya harus ada lawan yang sepadan.
Nah, apakah misalkan Saras, Budi Jiwanjono, apakah menjadi lawan sepadan juga?
Maka harus di tracking, harus dilihat dari perjalanan tadi ya bulan Mei, Juni hingga sampai bulan Agustus.
Karena kita tahu pendaftaran di bulan Agustus.
Harus dilihat dikalkulasi secara rasional elektabilitasnya seperti apa.
Nah, kalau nanti elektabilitasnya tinggi, ya punya potensi untuk bisa menyaingi.
Tetapi yang menarik bagi saya bukan soal itu saja.
Bahwa ketika Partai Gerindra punya atensi.
Maupun Budi didorong katakanlah, maka ini kan soal kekuasaan.
Kekuasaan itu kan yang nggak mungkin bisa mungkin, yang kalah juga bisa menang kan begitu.
Jadi dalam konteks itu juga menurut saya ini pertarungan yang menurut saya akan kalau terjadi itu akan menarik.
Karena walaupun misalkan seandainya Saras elektabilitasnya masih kurang.
Dengan Budi juga masih kurang dibandingkan dengan Anies.
Maka bisa jadi bahwa karena dorongan kekuasaan itu juga menjadi kuat.
Misalkan kayak Gibran dulu di Solo juga karena ayahnya presiden ya menang juga.
Bobi juga di Sumut juga karena didukung, disupport oleh presiden juga menang juga gitu.
Oleh karena itu dalam konteks di Jakarta pun.
Seandainya didukung oleh kekuasaan, potensi apa namanya bersaingnya juga bisa begitu.
Walaupun elektabilitasnya mungkin kalah oleh Anies Baswedan begitu.
Oke, kita akan tunggu, masih ada 7 bulan lagi kalau kata Kang Ujang ini.
Untuk melihat siapa sebenarnya sosok yang kemudian bisa menandingi popularitas dari Anies Baswedan.
Yang bisa dikatakan cukup cemerlang dan gemilang.
Kita di studio dari Partai Keadilan Sejahtera.
Ada juru bicara PKS, ada Kang Pipin Sopian.
Kang Pipin, ini kita membahas soal bagaimana peluang Anies Baswedan untuk kembali maju dalam kontestasi Pilkada Jakarta.
Kalau tadi kita sudah melihat dan juga mendengar dari Nasdem ada Mas Wibi.
Mengatakan sepertinya mantap betul untuk memajukan nama Anies Baswedan di Pilkada Jakarta. Dari
Partai Nasdem. PKB juga sudah mempertimbangkan.
Nah, kalau Partai Keadilan Sejahtera sendiri bagaimana?
Tapi kita tidak bisa memungkiri PKS, PKB, Nasdem itu namanya atau perolehan suaranya di Jakarta ini tinggi juga.
Karena mungkin ada efeknya Pak Anies Baswedan juga.
Ya, tentu kami juga memperhatikan itu ya.
Bahwa ke depan pilkada ini bagi kami memang sebetulnya relaksasi politik ya.
Maka kita ingin pilkada ini lebih cair.
Jadi mungkin bisa jadi koalisi yang bisa terbentuk kemarin Nasdem dan PKB.
Tapi bisa jadi kami juga bisa dengan Gerindra, misalnya dengan PDIP, dengan mana pun ya.
Untuk mengurangi ketegangan politik pasca pilpres.
Bagi kami memang pilkada ini tentu punya chemistry yang agak berbeda ya.
Jadi beda dengan tingkat nasional.
Tapi kita ingin tentu ada dua.
Kemampuan yang harus dimiliki oleh seorang calon.
Kemampuan untuk menang, kemampuan untuk memerintah.
Jadi kami ketika saat ini menyeleksi calon-calon kepala daerah, dua syarat itulah.
Dan sosok Anies Baswedan itu.
Tentu, jadi bagi kami sosok Pak Anies memang memiliki keduanya itu.
Ya, capacity to win dari sisi elektabilitas bagus.
Apakah memang dari sisi penerimaan?
PKS memang unggul di Jakarta.
Tetapi kita butuh mitra koalisi yang.
Dulu sebetulnya ketika kami mengusung Pak Anies itu juga tidak mudah.
Ada penjegalan, ada upaya untuk tidak berlayar waktu itu.
Nah, tinggal apakah nanti pilkada DKI ini misalnya ada partai yang mensyaratkan.
Ke pemerintah tapi tidak boleh mendukung Pak Anies.
Itu ada kemungkinan-kemungkinan. Jadi.
Dan itu memang maka bagi kami ketika ada upaya itu.
Maka kita juga harus menyiapkan skenario siapa alternatif calon.
Ya, ini kan sudah mulai berkembang.
Jadi kalau di pembicaraan elit yang tidak diungkap kepada publik.
Ya, pembicaraan itu akan ada saja upaya untuk penjagalan calon satu dengan calon yang lain.
Memang kami perhatikan sosok Pak Anies ini.
Dari sisi kapasitas tentu kita sudah melihat kerjanya.
Tinggal akseptabilitas, apakah memang memenuhi 20% untuk mengajukan calon.
Nah, alternatif bagi PKS tentu kami sesuai dengan arahan Presiden PKS.
Kami ingin nanti kader PKS yang menjadi calon.
Jadi apakah nanti jadi gubernur atau wakil gubernur.
Jadi ini syarat yang sudah kami sampaikan.
Jadi karena kami punya pelajaran di 2017.
Ketika waktu itu Anies Sandi Mardani tidak terjadi.
Kemudian waktu itu juga harusnya Anies Saihu.
Waktu itu sebagai pengganti Ariza juga tidak terjadi.
Ya, bagi kami saat ini memang karena kami ingin.
Bahwa amanat dari warga DKJ kepada PKS ini sungguh luar biasa.
Maka kami akan gunakan sekemampuan kami.
Agar bisa tokoh kader PKS ini menjadi pimpinan di DKI ini.
Oke, menarik tadi yang Anda sebutkan ada upaya-upaya semacam itu.
Jadi sebenarnya PKS mau gabung pemerintah atau kemudian mau mengusung Anies di Jakarta?
Nah, ini bagi kami Memang beda. Pilihan Anda, PKS.
Di PKS ya, kami sampai saat ini kan berada di luar pemerintahan.
Dan kami belum memutuskan di luar atau di dalam pemerintahan.
Dan bagi kami keputusan kami.
Pilkada DKI ini memang tidak ada kaitannya kalau kami.
Jadi kalau kami mau memutuskan secara independen misalnya mendukung Pak Anies ya.
Sebagaimana kemarin kami tidak tergoda dengan bujuk rayu partai mana pun.
Kami mendukung Pak Anies Baswedan.
Tetapi kami tentu menyiapkan plan B alternatif.
Misalnya kami saat ini yang disampaikan oleh Pak Mardani.
Kami juga berkomunikasi dengan Pak Sudirman Said.
Tokoh alternatif lah kalau misalnya nanti tidak terjadi dukungan kepada Pak Anies.
Maka kemungkinan Pak Sudirman Said ini sebagai tokoh yang
Karena beliau kemarin juga terlibat dan sebagai sosok perubahan juga.
Tentu bagi PKSK sendiri memang ketika kita punya agenda perubahan di tingkat nasional.
Kita juga berharap kalaupun itu tidak terjadi di tingkat nasional.
Maka kita bisa menggunakan agenda perubahan itu di tingkat lokal.
Beberapa calon kepala daerah membawa isu memimpin perubahan di masing-masing daerah.
Nah, salah satunya di DKJ saya kira perlu diperhatikan.
Melihat tadi PKS, pernyataan dari PKS.
Sendiri bagaimana, Mas Wibi?
Wah, kita dengan PKS itu udah bestie.
Jadi nggak ada isu lah.
Jadi kita pahami apa yang disampaikan teman-teman PKS.
PKS. Nah, saya rasa ke depan kita pasti akan jalan bareng.
Kalau Anda melihatnya PKS nantinya akan berlabuh juga nggak sih sebenarnya mendukung Anies Baswedan?
Kalau kita melihat kan tiga partai politik ini namanya perolehan suaranya ini meningkat secara drastis ya di Jakarta.
Ya, tadi saya kan punya catatan Mbak Disti.
Bahwa daerah kunci DKI, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumut, Kalsel yang katakanlah wilayah strategis.
Itu diusahakan untuk kepala daerahnya akan dimenangkan oleh Koalisi Indonesia Maju.
Nah, kita lihat misalkan Nasdem dengan PKB.
Yang kita tahu sama-sama tahu Nasdem dan PKS sudah bergeser ke Koalisi Indonesia Maju.
Maka bahasa Bang Pipin adalah bahasa penjegalan kan gitu.
Biasanya daerah yang biasa tadi yang tidak strategis akan dilepas oleh Koalisi Indonesia Maju.
Nah, oleh karena itu kita lihat nanti apakah Nasdem dengan PKB itu betul-betul mengusung Anies atau tidak.
Nah, ini kan ada deal-deal juga dengan koalisi Indonesia Maju.
Nah, dalam konteks itu tadi maka muncul alternatif yang lain.
Ya saya sih melihat ya ke depan tentu warga DKJ harus diberikan pilihan.
Kalau Anies misalkan punya peluang ya silahkan didorong.
Yang ada di Nasdem dan PKB ketika sudah masuk pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang tadi saya katakan yang didorong adalah yang ingin dimenangkan koalisi Indonesia Maju.
Walaupun pemilihannya ya rakyat DKI yang memilih gitu.
Bagaimana Anda responnya soal ini?
Saya melanjutkan apa tadi Kang Pipin sampaikan tadi.
Bahwa capacity to win, capacity to govern.
Saya kira tadi saya sudah menyampaikan hal yang berkaitan dengan capacity to win gitu.
Tiga modal tadi gitu.
Nah, saya kira penting juga untuk DKI ini.
Dan saya kira sangat sangat sangat penting melihat bahwa capacity to govern itu.
Dalam arti figur itu juga mempunyai kemampuan untuk memimpin menata DKI.
Dan ini akan menjadi salah satu apa?
Saya kira pengalaman sebelumnya.
Dengan figur figur yang ya boleh kita katakan memimpin DKI dengan baik.
Sebelumnya Pak Ahok sudah menunjukkan itu.
Kemudian Pak Anies juga dan elektabilitasnya bagus.
Artinya teman-teman dari DKI yang menyampaikan bahwa.
Yang sudah melihat figur seperti ya, Ibu Tri Risma hari ini gitu.
Mbak Tri Risma hari ini kan mempunyai track record yang bagus ketika memimpin Surabaya gitu.
Dan saya kira ini akan menjadi modal sosial yang bagus sekali.
Juga ya ketika beliau memimpin kementerian.
Dan untuk DKI ini sebenarnya untuk mengupgrade modal sosial.
Dalam arti ya perhatian media yang begini luar biasa.
Juga ada figur seperti Pak Basuki.
Tadi kan Pak Basuki Cahayapurnama, Pak Ahok.
Ada juga Pak Basuki, Menteri PU.
Yang juga masuk di dalam proses penjaringan.
Jadi figur-figur ini akan muncul pada waktu yang tepat.
Di samping apa yang tadi yang menjadi figur yang menjadi pembicaraan kita gitu.
Dan peta ini ya, kemungkinan akan sangat cepat berubah.
Ketika proses keputusan dari setiap partai memutuskan siapa yang akan menjadi calon dari masing masing kontestasinya gitu.
Kang Pipin, kenapa sih nggak mau mencalonkan Anies gitu kan?
Dan sosok siapa yang kemudian menjadi bisa menandingi popularitas Anies di Jakarta?
Ada yang bilang kami nggak mau Pak Anies nggak?
Jadi bagi kami memang hitung-hitungan ya.
Bagi partai politik kita juga akan melihat bahwa calon itu memberikan kontribusi kepada masyarakat.
Juga kepada elektabilitas partai.
Kalau kita berkaca di Pilpres 2024 kemarin.
Keuntungan elektoral bagi PKB luar biasa ya.
Ketika mengusung Caimin sebagai calon wakil presiden ya.
Siapa sih yang tidak mau partai politik yang punya calon kemudian calon itu bertanding.
Dan kemudian dampak dari partainya naik elektabilitasnya.
Nah, tentu juga partai politik termasuk PKS.
Saya kira kita ingin dari sisi kalau calon itu memang dari kita.
Bagaimana sih calon itu dari internal partai?
Satu adalah calon dari internal kita.
Misalnya yang punya kapasitas to win and capacity to govern itu kemudian muncul.
Jadi orang luar masuk ke atau tokoh-tokoh itu masuk ke PKS misalnya.
Apakah nanti misalnya Pak Anies misalnya.
Atau berkenan masuk misalnya.
Atau siapa misalnya Pak Sudirman Said berkenan masuk menjadi.

Nah, di kasus kasus pilkada memang ini terbuka sebetulnya di berbagai daerah ya.
Saya kira di PDIP juga sama, mungkin beberapa Nasdem juga sama.
Jadi ketika mau dicalonkan memang akan lebih mudah memberikan bobot pertimbangannya ketika masuk ke dalam menjadi kader partai.
Sehingga nanti bagi kami efek.
Elektoralnya dia sebagai calon dan juga partainya juga dapat gitu.
Kenapa sih sebetulnya calon itu misalnya kami menghendaki menjadi bagian internal kami, keluarga besar PKS.
Supaya nanti memahami, menjiwai visi misi platform pembangunan yang dimiliki oleh PKS.
Sehingga tahu bahwa memang betul setiap orang tuh beda sih.
Kalau orang berdiri sendiri dengan orang berjamaah ya, berorganisasi itu akan memahami dinamikanya itu.
Tentu salah satu syaratnya adalah Presiden PKS mengatakan Pak Syahihu, ya kita akan mempertimbangkan yang paling utama adalah kader PKS.
Atau misalnya tokoh yang mau bergabung dengan PKS.
Saya kira sudah ada saat ini beberapa nama tokoh yang mau bergabung dengan PKS.
Dan saya kira itu salah satu dinamika dan komunikasi tentu kami pertimbangkan.
Jadi tokoh yang memang mau all out berjuang bersama PKS.
Apalagi PKS pemenang pileg pada 2024 di Jakarta.
Dan PKS berharap betul Anies Baswedan bisa masuk menjadi kader PKS. Gitu.
Saya kira tokoh-tokoh terbaik bangsa ketika berkenan bergabung dengan PKS tentu akan kita akan pertimbangkan betul.
Untuk kita akan perjuangkan pada pilkada nanti.
Ya tentu pilihan yang rasional dan taktis ya dari partai.
Karena partai ini kan tidak hanya dijadikan sebagai perahu saja.
Tidak hanya dijadikan sebagai tiket gitu kan.
Tetapi juga ya tentu harus masuk ke perahu itu, harus masuk ke apa katakanlah ke rumah itu gitu ya dalam konteks partai politik.
Dan saya melihat itu yang menjadi umum saja, misalkan ketika Gibran maju di Solo gitu kan, ya kasih kartu anggota gitu kan PDIP.
Ini sebenarnya sesuatu yang umum, yang rasional bagi partai politik.
Karena agar ada keuntungan yang sama.
Dan saya melihat itu sesuatu yang rasional bagi partai.
Karena bagaimanapun kalau terpisah menjadi sesuatu yang menurut saya tidak pas.
Nah, di kita ini kan harus membangun apa ya, sistem kepartaian yang kuat.
Oleh karena itu ya kandidat-kandidat semua gini.
Kepemimpinan itu mestinya ada di partai politik.
Saya sepakat, tapi memang partai politik harus berubah.
Maka orang-orang yang kuat, yang hebat, yang baik ini harus masuk partai.
Sehingga nanti dari partai ini akan didorong ya.
Orang orang hebat yang didistribusikan untuk memimpin bangsa, memimpin daerah.
Nah, ini makanya tadi PKS mengatakan masuk.
Karena memang inilah kepemimpinan kawas Chandra di muka untuk bangsa.
Harus menata ulang terkait dengan internal partai yang hari ini masih, mohon maaf, masih belum baik di mata publik.
Ini kan kita koreksi bersama begitu.
Kaderisasinya masih menjadi PR tersendiri ya.
Nah, yang jadi pertanyaan kemudian, mau nggak sebenarnya Pak Anies ini untuk jadi kadernya PKS?
Ya tentu akan ada pertimbangan yang lama, yang berat bagi Anies mungkin.
Karena beliau ini kan dari dulu tokoh independen ya.
Yang apa namanya karakternya kuat dalam konteks dia sebagai tokoh publik gitu ya.
Dan kita lihat sebagai dosen dia punya kapasitas tadi yang dikatakan oleh Bang Pipin.
Dan memang itu mumpuni dalam konteks itu.
Nah, apakah nanti mau atau tidak tentu pertimbangan ada pada Anies. Ya.
Tentu pilihan-pilihan itu yang mungkin ada pilihan yang memang keikhlasan.
Ada pemilihan yang harus dipaksa juga kelihatannya.
Saya tidak tahu apakah nanti partai-partai itu nanti memaksa Anies untuk masuk atau tidak, saya tidak tahu.
Apakah Aniesnya mau atau tidak saya tidak tahu.
Ya kan gini, kalau ada tanda tangan misalkan harus dicalonkan tanda tangan masuk, ya akan masuk.
Tapi kalau persyaratannya longgar, saya rasa tidak akan masuk juga.
Tergantung dari partai partai itu apakah persyaratannya longgar atau tidak.
Ini kan ada juga yang mengatakan begini, ada.
Nama Anies Baswedan ini tetap harus ada di pemerintahan menjadi pemimpin kepala daerah paling tidak.
Walaupun memang ada yang mengatakan ya ntar turun kelas dong begitu.
Adalah salah satu strategi untuk bisa tetap eksis nanti untuk pilpres selanjutnya.
Kita nih kalau tokoh itu melihatnya dua.
Satu eksistensi, yang dua konsistensi.
Itu hal yang harus dijaga oleh semua tokoh publik, termasuk oleh Pak Anies dan Pak Ganjar.
Jadi kedua tokoh ini termasuk Pak Mahfud juga.
Menjaga eksistensi, menjaga konsistensi.
Ya ini harus dilakukan oleh Pak Anies dalam konteks itu.
Maka pilihannya ketika misalkan orang mengatakan turun kelas ya tidak juga.
Karena untuk menjaga eksistensi dan konsistensi itu.
Dan perjuangan mohon maaf ya, DKJ adalah daerah yang strategis.
Dan saya masih melihat potensi gubernur nanti menjadi capres masih akan dipertimbangkan di 2029 nanti.
Maka sekarang partai-partai untuk tadi masih katakanlah melirik kadernya kalau PKS.
Kalau tidak ada misalkan yang melirik tokoh lain itu.
Dan saya rasa pertimbangannya semua kalkulasi-kalkulasi rasional.
Dan nama Anies Baswedan tetap harus berada di struktur paling tidak kepala daerah.
Supaya namanya juga tidak dilupakan atau tidak tenggelam.
Ya gini, dalam konstruksi teoretik ya ada apa power center.
Bahwa orang yang punya jabatan, yang punya kekuasaan yang memudahkan.
Mereka punya akselerasi untuk bisa menempatkan diri di tempat mana pun.
Misalkan Pak Anies kenapa bisa maju? Karena gubernur.
Walaupun waktu itu ada jeda ya.
Yang kedua, semua, misalkan Pak Ganjar juga gubernur.
Ya lalu Mas Gibran juga wali kota gitu loh.
Ya kan sekarang udah jadi wapres terpilih.
Artinya kalau mau punya posisi yang lain itu harus punya jabatan juga.
Pak Mahfud MD Menko Polhukam.
Nah, di Golkar pun saya kata agak melebar dikit.
Kalau ingin punya posisi merebut ketua umum Golkar.
Apakah menteri, apakah wakil ketua DPR, DPR itu penting.
Kalau kita tidak punya sesuatu yang tidak punya sumber daya kekuatan yang kita miliki.
Agak sulit juga untuk bisa bersaing di tempat lain.
Termasuk untuk meraih jabatan yang lebih tinggi lagi begitu.
Kalau misalkan Anies memang harusnya supaya tidak terlupakan begitu, tidak tenggelam.
Lalu bagaimana nama Ganjar juga harusnya juga supaya nggak tenggelam juga.
Ya, Pak Ganjar tentu ada tempatnya nanti dalam arti bahwa.
Apa yang dikatakan oleh Kang Ujang itu betul.
Kalau kita mau, ya artinya partai mau merawat, menjaga kadernya, tentu perlu diberikan ruang sehingga dia bisa berakselerasi.
Begitupun dengan ya figur atau kader itu sendiri gitu.
Tentu harus menjaga tadi, menjaga apa ya eksistensinya dan konsistensi, komitmen.
Di dalam aktivitas politiknya gitu.
Saya sepakat dengan hal tersebut gitu.
Bahwa di dalam perjalanan dan dinamika politik ini kan tidak sendirian mereka.
Atau tidak sendirian para kader tersebut itu.
Banyak kader-kader lain juga yang juga ya dalam dinamika politiknya berakselerasi dan melakukan manuver manuver politik yang sesuai dengan target target politiknya.
dan itu hal yang sangat biasa di dalam masyarakat yang ingin berpraktik seperti indonesia sekarang ini
Hal yang sangat biasa di dalam masyarakat demokratis seperti Indonesia sekarang ini gitu.
Pak Anies itu akan mempertimbangkan aspek aspek tadi gitu.
Saya tadi katakan bahwa ya turun kelas itu dalam arti bahwa ketika mencalonkan di DKI ya, itu juga saya kira itu juga fakta gitu.
Apakah dengan itu akan mengganggu eksistensi dan konsistensinya gitu.
Sebagai seorang politisi gitu.
Ya, itu akan dilihat oleh masyarakat ke depan.
Bagaimana dinilai oleh masyarakat ketika beliau tampil.
Katakanlah ketika beliau tampil kembali di pilkada DKI nanti gitu.
Jadi proses ini akan sangat terbuka gitu di masyarakat yang terbuka demokratis seperti yang kita alami sekarang.
Selama itu tidak diintervensi melalui hal hal yang faktor X di dalam pilkada ke depan tadi gitu.
Seperti yang dikatakan oleh Kang Ujang, bahwa pengalaman kita dengan Pilpres dan Pilpres kemarin itu ya faktor-faktor yang
Yang saya katakan tadi, terbuka demokratis itu banyak diintervensi oleh ya melalui intervensi faktor X kekuasaan.
Yang kemudian mengganggu proses yang terbuka dan dinamis dan demokratis tadi gitu.
Tapi kita berharap bahwa ke depan di pilkada ini pun berjalan seperti itu.
Ya, Piala Dunia ini kan kalau kalah di Piala Dunia, Messi, Ronaldo kan tetap harus bertarung.
Bisa bertarung di piala di negaranya atau piala di grup ya.
Dan begitu aja mungkin tokoh-tokoh seperti Pak Ganjar dan Pak Anies saya kira.
Bahwa yang saya sampaikan bahwa ada potensi penjagalan tidak misalnya ke depan.
Atau misalnya kompetisi politik itu tadi salah satu modal politik yang disampaikan oleh Bang Andreas itu ada di dua hal ya.
Pertama adalah apakah memang partai-partai politik ini bisa bersepakat cukup kursi untuk mendukungnya.
Apakah misalnya karena tidak ada yang dominan seperti dulu PDIP misalnya di tingkat nasional atau di beberapa daerah juga ada sebetulnya.
Kami PKS harus berkoalisi ya.
Jadi nanti teman koalisinya oke nggak untuk mencalonkan Pak Anies misalnya.
Jangan-jangan ada by order misalnya, oh Pak Anies nggak mau misalnya sehingga tidak bisa dicalonkan misalnya.
Yang kedua adalah penjegalan, bukan penjegalan.
Tapi ketika masuk tadi yang kami khawatirkan adalah lapangannya menjadi tidak datar.
Ada upaya untuk politisasi bansos, politisasi aparat, dan sebagainya.
Yang itu KPK dan MK sudah memberikan catatan bahwa ke depan tidak boleh lagi terjadi sebagaimana terjadi di Pilpres.
Nah, bagi kami memang calon yang kira-kira bisa diterima oleh semua pihak ini memang tidak mudah.
Diterima di kalangan elit dan diterima di kalangan kaula alit ya.
Nah, untuk itu ikhtiar ke depan kan ada waktu sampai bulan Agustus ini tentu dinamis ya.
Sekarang bulan Mei, Juni, Juli ya penjajakan calon, melihat bagaimana elektabilitas antara kandidat dengan kandidat yang lain dan komunikasi politik. Ya.
Tentu tadi ada upaya untuk rekonsiliasi ya.
Dalam tanda petik misalnya, ah lelah.
Ada elit yang ngobrol.
Sama kita, ah lelah nih kalau kita masih head to head.
Kita harus melawan pihak tertentu begitu.
Nah, tentu hal-hal seperti ini yang menyebabkan pilihan-pilihan politik ini menjadi terbatas.
Nah, tentu bagi kami PKS concern utama kami adalah bagaimana tadi.
Kemampuan untuk menang ini tentu akan dilihat elektabilitas.
Kemampuan untuk memerintah apa.
Nah, kita akan melihat prestasi-prestasi itu.
Tentu kami sekali lagi akan memprioritaskan internal kader partai.
Atau orang yang memang berkenan bergabung dengan PKS dan kemudian kita berjuang bersama secara maksimal.
Tetapi tentu kami juga membuka ruang ya bagi tokoh mana pun.
Termasuk Pak Anies untuk bisa diusung.
Tetapi tadi bagaimana kita akan komunikasi dengan partai lain.
Saya kira beberapa nama saya kira kami sampaikan.
Ketika kemarin Pak Anies juga kita sampaikan.
Pak Sudirman Said ketika komunikasi juga.
Ayo bersedia untuk menjadi bagian dari keluarga besar PKS.
Kita pahami platform perjuangan PKS.
Sehingga bisa diperjuangkan di berbagai daerah.
Oke, terakhir singkat saja Mas Wibi.
Apakah nanti Nasdem, PKS, dan juga PKB akan melakukan pertemuan juga supaya ada titik temu nih untuk mantap?
Mengusung Anies Baswedan di Pilkada Jakarta?
Positioning Nasdem itu pasti kita di Jakarta sudah hampir pasti dan bulat mendukung Bapak Anies Baswedan maju kembali.
Dan dalam konteks nanti siapa yang mendampingi beliau.
Mungkin teman teman dari PKS bisa.
Kemarin kan udah ada PKB tuh Caimin kan untuk di Pilpres.
Ya gantian mungkin dari PKS bisa.
Tapi kan PKS kan nomor satu di Jakarta.
Jadi bagi kami di Nasdem nih kita tuh ingin menjaga kerukunan.
Kerukunan antara teman-teman mitra koalisi kami di Pilpres.
Jadi ketika nanti kita bisa jalan bareng itu kan bagus.
Jadi jalannya itu juga enak ke depan.
Nah, dalam konteks yang lain-lain, saya rasa tinggal berkembang aja diskusinya.
Tapi bagi kita di Nasdem, kita sangat amat dengan tangan terbuka.
Menyambut teman-teman untuk bisa berkontestasi bersama di DKI Jakarta.
Kita akan tunggu bagaimana nanti dinamika politiknya masih cair.
Ini masih 7 bulan lagi, masih ada waktu.
Terutama ya untuk PKS memikirkan apakah nanti akan mengusung kader internalnya dari PKS.
Atau mungkin ada nama baru?
Atau mungkin kita nggak pernah tahu, mungkin nanti Anies Baswedan akan masuk ke PKS.
Terima kasih Mas Wibi dari Partai Nasdem.
Kemudian ada Bung Andra Sugoparera dari PDI Perjuangan.
Dan juga pengamat politik dari Universitas Al Azhar.